Gunung Raung Ruang itu harus kosong. Itu jadi daerah konservasi.
Tanahnya sudah ada, nah, sekarang lagi dicek oleh Pak AHY.
Kemudian kami sudah punya RISA di Manado sudah ada.
100, tinggal nanti 210 kita akan kirim dari Surabaya.
Oh iya. Itu nanti pembangunan baru lagi, Pak? Baru.
Tadi berarti baru 100 ya Pak yang sudah ada?
Kami punya stok itu di Medan, Jakarta, Surabaya, dan Manado.
Nanti kalau sudah selesai baru BPKP masuk, baru dibayar.
Berarti ini relokasinya permanen ya, Pak? Permanen.
Karena di Gunung Raung Ruang itu harus kosong.
301 akan kirim nanti 200.
10 ya, kira-kira mungkin ada yang lain. Kalau yang tadi 9.000 pengungsi.
Saya yang dibangun 301 rumah. Oh, itu yang punya alam KTP atau alamat KK di situ ya? Itu dari kantor apa? Di

Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,